Menolak razia, narapidana di Lapas kelas 2A Jambi mengamuk dan membakar lapas.
Akibatnya kantin dan juga ruang aula hangus terbakar.
Enam orang narapidana dan 6 orang polisi terluka dari peristiwa ini.
Kerusuhan terjadi di Lapas Kelas 2A Jambi yang terletak di Jalan Kapiten Pattimura pada Rabu malam.
Kericuhan terjadi setelah narapidana blok tahanan narkoba yang melakukan unjuk rasa.
Terlibat bentrok dengan petugas keamanan.
Akibat kerusuhan ini, narapidana perempuan dipindah ke ruang tahanan imigrasi.
Sementara petugas gabungan dari TNI dan Polri terus berdatangan masuk lapas.
Narapidana juga merusak kamera pengawas yang ada di dalam lapas.
Berusaha mengendalikan suasana, petugas melepaskan tembakan peringatan dan gas air mata.
Namun, tembakan justru dibalas lemparan batu dan kayu.
Narapidana juga membakar ruang kantin dan aula.
Akibat bentrokan ini, 6 orang narapidana dan 6 orang polisi terluka.
Sebagaimana kita ketahui bersama, baru saja telah terjadi kerusuhan di dalam lapas.
Terkait adanya ketidakpuasan warga binaan dan kondisi lapas yang sudah overload.
Selain memprotes razia, kerusuhan juga dipicu oleh ketidakpuasan narapidana atas kondisi lapas.
Seperti kapasitas yang berlebih dan masalah air.
Kepuasan dari warga binaan, misalnya tentang kondisi lapas yang sangat overkapasitas.
Dari 300 kapasitas dihuni 1.750.
Kemudian juga tadi disampaikan ada masalah air.
Ada masalah seringnya ada razia itu.
Narapidana melakukan unjuk rasa sejak jam 21.30 waktu Indonesia Barat.
Kerusuhan mereda sekitar pukul 00.30 waktu Indonesia Barat setelah perwakilan narapidana berdialog dengan pihak lapas.
Sementara, pemadam kebakaran berhasil memadamkan api sehingga tidak merembet ke sel tahanan.
Nugroho Kusmawan, Jambi.
Jambi Rabu malam ini memanas dan juga memaksa petugas untuk melepaskan tembakan peringatan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini, sudah tersambung dengan Bambang Palasara, Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jambi.
Selamat pagi Pak Bambang.
Bagaimana selanjutnya tindakan?
Selamat pagi, Mbak.
Baik, Pak Bambang, bagaimana sebenarnya tindak lanjut terhadap para pelaku pembakaran aula dan juga kantin lapas di sana, Pak?
Ya, tindakan selanjutnya tentunya akan kita evaluasi.
Satu, sistem pengamanan.
Kedua juga yang paling utama adalah karena sudah sangat over kapasitas, tentunya nanti akan kita cek lapas-lapas mana yang kondisinya lebih memungkinkan untuk ditempati warga binaan dari lapas Jambi.
Nah, ini tentunya juga pakai proses yang penting.
Sekarang ini tindakan yang paling utama adalah recovery atau pemulihan keadaan lebih dahulu.
Baru nanti secara pelan-pelan tapi pasti akan kita tata lagi baik sistem keamanannya maupun alokasi penempatan warga binaan.
Tapi sejauh ini kondisi sudah aman ya Pak Bambang ya? Memang di seluruh Jambi hampir overkapasitas semua.
Tapi memang mau nggak mau ya mungkin akan kita evaluasi lapas mana yang paling memungkinkan.
Bisa menerima limpahan warga binaan dari Lapas Jambi yang seharusnya hanya dihuni 300 narapidana.
Saat kejadian kemarin dihuni oleh 1.000.
754. Ya, jadi sementara itu dulu, Mbak.
Tapi sejauh ini kondisi lapas sudah dalam kondisi terkendali ya Pak saat ini Pak?
Sudah sejak tadi malam kan kita sudah dialog dengan mereka dan kami juga sudah tadi malam kan mungkin sudah di.
Disiarkan di TV, kita sudah adakan semacam kesepakatan dengan utusan-utusan atau pemuka-pemuka warga binaan.
Sehingga mereka kembali ke blok.
Walaupun kondisi bloknya ya mungkin ada beberapa yang rusak gitu.
Tetapi sampai saat ini kondisi mudah-mudahan berlangsung selamanya, kondisi.
Selanjutnya bagaimana juga dengan
Enam orang narapidana dan juga enam anggota kepolisian yang dikabarkan ini juga terluka begitu, Pak.
Dan juga penjagaan di lokasi lapas, bagaimana?
Untuk baik warga binaan yang terluka maupun polisi yang terluka, semua sudah mendapat perawatan di rumah sakit.
Sedangkan kondisi lembaga pemasyarakatan sendiri sekarang masih dijaga dan diperbantukan dari pihak kepolisian.
Maupun pihak TNI.
Jadi kondisi kita kondusif, tetapi masih dalam pengawasan yang lebih intensif dengan bantuan dari tenaga polisi dan TNI.
Baik, terima kasih Pak Bambang Palasara, Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan juga HAM Jambi.
Ya, terima kasih.